Heroes Among Us, semangat tangguh melawan COVID-19.
Dengan berbagai aksi kemanusiaan yang dilakukan oleh masyarakat selama masa pandemi.
Oksigen gratis ini adalah simbol keprihatinan kita terhadap keadaan Indonesia saat ini.
Pandemi tidak pernah berhenti, akhirnya saya juga membagikan nasi bungkus, masker, vitamin.
Saksikan kisah para penebar kebaikan selama bulan Agustus di program-program CNN Indonesia.